Mustangin berdiri di barisan depan sebelum masuk ke bus yang akan membawanya ke Bandara Internasional Juanda.
Pria kelahiran Yogyakarta itu tergabung di kloter 2 asal Bangkalan, Embarkasi Surabaya.
Ia mengaku bahagia karena bisa berhaji bersama sang istri tercinta.
Mustangin mendaftarkan diri berhaji pada 2011 dan dijadwalkan berangkat pada 2012.
Namun karena pandemi, keberangkatannya tertunda sampai tiga kali.
Nah, berangkat tahun ini alhamdulillah bisa. Berangkat sama istri saya.
Sama mahramnya ya?
Berhasil berdua ya.
Berdua sama istri karena banyak orang yang nggak bisa berangkat sama mahramnya.
Alhamdulillah senang sekali Mas, alhamdulillah puji syukur ke Allah ini.
Tidak ada kata lain ini.
Mereka yang berhaji bersama pasangan pantas berbahagia.
Pasalnya, tahun ini pemerintah memiliki kebijakan menghapus pendamping haji.
Akibatnya, ribuan pasangan suami istri yang menunda keberangkatan karena tidak bisa berhaji bersama pasangannya, memilih tidak melunasi biaya haji.
Rabu 24 Mei 2023, embarkasi Surabaya memberangkatkan kloter 1, 2, dan 3.
Jemaah di tiga kloter ini berasal dari Bangkalan, Sampang, Surabaya, dan Kota Madiun.
Untuk kloter 1 dan 3, masing-masing 445 orang sesuai daftar.

Terdapat 5 orang yang gagal berangkat.
Untuk kloter 2 kemarin ada satu jamaah yang sudah persiapan berangkat keluar dari rumah.
Mau dilepas dari salah satu titik di Islamic Center ternyata sakit.
Dibawa ke rumah sakit puskesmas, wafat di situ.
Jadi tidak bisa mencari pengganti karena sewaktunya limit.
Kita mencari paspor yang sudah ada visanya sulit.
Selain meninggal dunia, ada 3 calon haji yang sakit dan satu orang lainnya.
Merupakan pendamping haji yang sakit tersebut.
Calon haji yang sakit akan terus dipantau kondisinya.
Begitu dinyatakan sehat, ia bisa diberangkatkan bersama kloter selanjutnya.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.